Jatuh. Jatuh.
Aku juga harus.
Karena biasanya setiap
Malam tuh aku selalu ngechat Mas Al.
Aku seperti memberikan laporan sama dia.
Aku hari ini ngapain, bagaimana harian aku.
Mungkin besok aku minta sama polisi kali ya.
Tentang barang yang ada di TKP.
Mungkin mereka bisa kasih balik.
Kangen aku tau, Mas.
Kamu kan sering buka email kamu.
Beberapa hari ini aku gak sempat ngabarin kamu via chat.
Tapi sekarang aku email kamu.
Kalau kamu di sini.
Kamu pasti panik banget karena aku ngalamin kecelakaan.
Soalnya selain kamu panikan.
Kamu orang yang paling care sama aku.
Kamu selalu ketakutan.
Makasih ya, sayang.
Aku jadi ngerasa dicintai banget sama kamu.
Rasanya aku beruntung sekali.
ada kalian tahu
aku bikin itas
mau ngasih satu nanti
Randy.
minta minta lagi ya

Bangunin gak ya?
seperti aku juga
Bangun, Ren.
Kamu apa nggak sebaiknya istirahat di rumah aja biar lebih enak?
Kasian kalau kayak gini sakit loh badannya nanti.
Tadi juga soalnya sudah sempat istirahat di apartemen.
Makasih ya, Ren ya.
Makasih udah jagain Catherine.
Saya tahu kamu masih mencintai Catherine, Ren.
Saya cuma bisa jagain Catherine.
Itu aja mungkin yang.
Catherine bisa memaksakannya.
Saya tinggal sebentar ya.
Soalnya saya mau ke kantor.
Ya, selama Bu Andin masih belum bisa ke kantor, saya yang harus handle di kantor.
Ini saya juga mau masuk, mau nengokin Catherine.
Salam ya buat Catherine.
Catherine pasti seneng banget, Ren, kalau misalkan dia tahu kamu tuh nitip salam buat dia.
So sweet banget sih kamu.
saya berangkat ya mbak
Eh, mau ke mana? Bawa apaan tuh?
Kamu mau bawa apa?
Ini makanan buat Mbak Andin.
Mau di kamar? Sarapan di kamar?
Mbak Andin kan dari tadi subuh ada di ruang kerjanya Mas Al.
Maksudnya di ruang kerjanya Mbak Andin.
Terus abis itu Mbak Andin minta dibawain cemilan buat ganjel perutnya.
Dari subuh di ruang kerja.
Kiki kurang tahu, Bu.
Tapi iya tadi Kiki lihat Mbak Andin dari subuh.
Saya ke sana deh sih, saya bawain aja.
Eh, jangan Bu, udah sama Kiki aja, Kiki yang nganterin.
Ada tukeran nih, kamu bawa ke kamar saya.
ini enggak apa apa bu
Bisa, udah tenang aja, udah santai.
Pelan pelan Ibu. Terima kasih ya, Bu, ya.
Sampai bawa sarapannya ke sini.
Gak apa-apa, tadi Kiki udah siapin sarapan, terus mau bawa ke ruangan kerja ini.
Terus mama yang minta sama Kiki untuk bawain buat kamu.
Sekarang pengen ngecek aja kamu lagi ngapain di sini dari subuh.
Sekarang Kiki lagi nyiapin sarapan buat Askara sama Rena.
Kiki udah tau kok tugasnya. It's okay.
Mama udah sarapan?
No, I didn't. Mama udah kok. Tinggal kamu sarapan.
Udah kamu kerjaannya udahan dulu, kamu sarapan, kamu relax.
Dan kata dokter juga kamu mesti berapa ya, besok atau apa gitu.
Mesti cek lagi kan?
Alhamdulillah, Ma, aku udah baik-baik aja.
Cuma mungkin memang masih ada luka di sini, tapi aku udah gak mau pakai perban lagi.
Masih ini nggak masih bengkak gitu ya? Dikit.
Ada sedikit di sebagian sini.
Ntar tanya, cek aja ke dokter ya, jangan lupa ya.
Ya cuma tapi aku harus nyelesain pekerjaanku dulu ya, Ma.
Karena dari kemarin gak kerja, jadi banyak deadline-nya.
Ditungguin soalnya.
Ya, Mama ngerti. Pelan-pelan tapi one by one.
Jangan terlalu ngoyo, nanti takutnya kamu kecapean, kelelahan, ya.
Aku juga penasaran nih sama handphone aku.
Mungkin udah dipegang sama polisi kali ya.
Handphone kamu, oh yang waktu itu.
Aku juga harus nelfon Jack ini untuk nanya tentang masalah pencarian Mas Al.
Karena biasanya setiap malam tuh aku selalu ngechat Mas Al.
Aku seperti memberikan laporan sama dia, aku hari ini ngapain, bagaimana keharian aku.
Itu aku selalu cerita.
Mama juga kadang-kadang.
Ya, nggak tiap hari kayak kamu sih, cuman.
Kalau mama kangen, mama suka ngechat Al.
Terus kalau kangen sama suaranya, Mama suka.
Mama suka dengerin suara voice note.
Aku pengen handphone itu balik supaya aku bisa ngechat Mas Al lagi dan bisa ngubungin dia lagi.
Supaya kita berasa dia pasti akan baca atau melihat.
Dia pasti akan baca chat kita.
Ya, udah jangan nangis.
Ah, kangen ya.
Bersama sama lagi.
Kita peluk Al lagi.
Anda ke sini pasti mau ketemu dengan Elsa.
Kalau iya, kenapa?
Saya tidak akan mengizinkan Anda ketemu dengan istri saya.
Dan jangan pernah berharap Anda ketemu lagi dengan Elsa.
Silahkan pergi dari sini.
Males banget gue ribut sama nih orang.
Apalagi di depan petugas lapas.
Gue cabut dulu aja deh.
Ntar ke sini lagi.
siapa itu dia
Yang sudah membuat anak saya Keisha meninggal.
Jangan pernah bercanda masalah ini.
Gue harus pura-pura gak tahu Keisha meninggal.
Mau coba bersedih.
Anda terkesan pura-pura.
Anda pasti udah tahu.